Saudara, kita beralih ke informasi lain, lahan kosong dan semak belukar di Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Jambi terbakar pada Jumat kemarin.
Kobaran api cukup besar, membakar lahan ditambah embusan angin yang kuat dan merembet ke area lahan lainnya.
Lahan kosong dan semak belukar di Desa Pematang Buluh, Kecamatan Betara, Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Jambi terbakar.
Tim gabungan dan masyarakat memadamkan kobaran api dengan waterbombing.
Karena kebakaran terjadi di tengah rawa dan sulit untuk dipadamkan secara manual.
Petugas juga kesulitan dengan kuatnya embusan angin dan akses menuju titik kebakaran lantaran jauhnya sumber air.
Itu telah terjadi kebakaran hutan atau lahan kan, itu lahan kan.
Jadi tim dari kami TSC sekitar jam 10 tadi itu meluncur ke sana.
Ikut berpartisipasi memadamkan api yang ada.
Staf kami bahwa api sudah dibombing karena api itu apa namanya yang terbakar di tengah-tengah rawa.
Sulit untuk memadamkan secara manual.
Jadi mau tidak mau mohon bantuan helikopter.
Itu pun helikopter mungkin PKS.